Kamis pagi, Sri Mulyani menerangkan bahwa mengurangi emisi karbon dengan mengganti pemakaian bahan bakar.
Fosil ke sumber energi baru terbarukan tidaklah mudah.
Pemerintah harus mencari skema pembiayaan yang tepat, terutama untuk subsidi dan kompensasi transisi energi hijau.
Pengkajian ini untuk menghasilkan harga energi yang terjangkau oleh setiap lapisan.
At the end, the PLN should have the electricity with affordable.
Price, affordable for the people to buy the energy, affordable for the business to consume this electricity, affordable.
For our
Budget to provide incentive or compensation or even in this case subsidy.
And also affordable for the PLN that their balance sheet is not going to be jeopardized. Menteri Keuangan India.